4 Day Week Global Nonprofit, sebuah organisasi nirlaba berkolaborasi dengan para peneliti Cambridge University, Boston College, dan Dublin College melakukan uji coba sistem kerja 4 hari dalam seminggu.
Uji coba ini diikuti oleh 33 perusahaan dan 903 pekerja, mayoritas berbasis di Amerika Serikat dan Irlandia.
Sebanyak 27 perusahaan menyatakan tidak ingin kembali ke sistem kerja 5 hari dalam seminggu.
Persen dari 495 karyawan yang merespon survei penyelenggara menyatakan ingin melanjutkan sistem kerja 4 hari.
Serta melaporkan rendahnya tingkat stres serta peningkatan kesehatan fisik dan mental dengan perubahan sistem kerja ini.
Uji coba ini juga dinilai memberi dampak positif bagi perusahaan.
Menurut survei penelitian, pendapatan rata-rata naik 38% dari periode yang sama pada tahun sebelumnya.
Saat ini.
Uji coba yang sama juga sedang dilakukan di Inggris.
Sebelumnya, Irlandia telah sukses melakukan uji coba ini dan mulai menerapkan jam kerja lebih pendek.
Beberapa negara yang telah sukses melakukan uji coba sistem kerja 4 hari seminggu ini.
Di antaranya Islandia, Selandia Baru, Jepang, Belgia, dan Jerman.
Lantas bagaimanakah jika uji coba demikian dilakukan di Indonesia?
Beberapa karyawan yang ditanya mengaku setuju uji coba itu.
Seneng ya, jadi kita lebih banyak waktu.
Dengan keluarga juga sih.
Jadi kerja itu bisa di mana aja, nggak harus di kantor, dan tentunya bisa lebih produktif juga.
Menurut saya setuju. Kenapa saya setuju?
Karena zaman sekarang sudah canggih, sudah bisa Zoom meeting, teknologi sudah maju.
Jadi tanpa harus bekerja setiap hari atau 5 hari, 3-4 hari pun menurut saya cukup.
Karena teknologi yang udah mendukung.
Menurut saya, saya sangat setuju untuk 4 hari dalam seminggu.
Karena pekerjaan itu harus bisa dimaksimalkan dan diefektivitaskan dan seefisien mungkin.
Berbeda dengan karyawan, pengusaha menilai uji coba ini bukan merupakan hal esensial.
Dikarenakan pekerja Indonesia belum memenuhi standar kompetensi.
Menurut saya pekerjaan yang dilakukan di negara maju dengan kita sangat berbeda ya.
Di sana mungkin jumlah sumber daya manusianya lebih terbatas.
Otomasi sudah sangat tinggi, produktivitas sudah sangat tinggi.
Sementara kita, ya, sumber daya manusia kita.
Masih relatif berlimpah, ya kan. Kemudian pendidikannya juga masih relatif rendah dan seterusnya.
Jadi kalau kami sih melihatnya kita cermati dulu lah.
Kira-kira apa sih dampak positif dari 4 hari kerja di negara maju ya?
Baru kemudian kita lihat sampai seberapa jauh kemungkinan dilakukan di Indonesia.
Kami tidak menyarankan ini diterapkan di Indonesia.
Walaupun peraturannya ada, walaupun itu dilindungi.
Ada perjanjian, tapi kami tidak menyarankan.
Sekarang kita bicara Indonesia masuk kepada posisi sebagai leader di ASEAN.
Juta konsumen yang ada di ASEAN.
Kamu bisa bayangkan kalau kita mengabaikan atau memaksakan kerja seperti tadi.
Apa yang akan terjadi.
Terkait wacana uji coba, mayoritas karyawan setuju.
Sedangkan para pengusaha menilai hal ini beresiko dan belum perlu dilakukan di Indonesia.
Pihak Kementerian Ketenagakerjaan belum memberikan respon dan komentar.
Terkait wacana 4 hari kerja dalam seminggu ini. Rahma Aulia, Urip Handoyo, Yudhistira.